Katakan pada guru.
Serahkan Siliwangi padaku.
Sejak Pajajaran jatuh.
Dan Gusti Prabu tidak ketahuan di mana rimbanya.
Kami semua berkumpul di sini.
Untuk menyusun kekuatan Syekh Guru.
Semakin banyak pendekar dan pejabat-pejabat.
Yang bergabung dengan kami.
Argadana semakin menjadi.
Tapi kami masih percaya penuh.
Pada Gusti Prabu Siliwangi.
Bahwa dia tidak bersalah.
Gusti Prabu Siliwangi tidak bersalah.
Kami siap menunggu komando.
Dari Gusti Prabu Siliwangi.
Kisanak semuanya.
Kepada bangsa dan negara.
Akan dicatat sebagai amal baik kalian.
Dan mendapatkan pahala.
Argadana masih sangat kuat.
Dan kita harus mencari Gusti Prabu.
Kalian tunggu di sini.
Sampai aku memberikan kabar.
Allah selalu melindungi Syekh Guru.
Rasanya saya sudah tidak sabar.
Untuk mengalirkan hawa murni di tubuh Gusti.
Bagaimana ini, Syekh?
Apa yang harus kita lakukan lagi?
Mungkin luka dalam Gusti Prabu sangat berat.
Sehingga tidak tertolong dengan menyalurkan hawa murni.
Kanda tidak boleh mati, Kanda.
Kanda, aku tidak mau kehilanganmu, Kanda.
Ibunda, Ibunda tenanglah.
Jangan terlalu bersedih.
Ayahanda Prabu pasti akan sembuh.
Tidak ada penyakitnya, tidak ada obatnya.

Kita doakan saja Ayahanda Prabu.
Nimas benar.
Mudah-mudahan Raden Kian Santang.
Dan Raden.
Surawisesa.
Segera datang membawa hati mejangan emas itu.
Kau yakin ini tempatnya, Mahesa?
Aku yakin sekali, Gusti Prabu.
Aku tidak bohong.
Siliwangi memang disembunyikan di tempat ini, Gusti Prabu.
Katakan pada guru.
Serahkan Siliwangi padaku.
Guru, seperti
Paman Argadana, Mahesa.
Kita harus segera memberitahu ini ke kakek guru.
Ayo. Kakek guru, gawat.
Di luar ada Mahesa.
Dia sedang dihadang oleh para santri.
Raden Arya Kiban.
Dan Raden Arya Kemuning.
Cepat siapkan tandu untuk mengungsikan.
Gusti Prabu ke tempat yang lebih aman.
Dan Raden Surakerta akan menghadang.
Aku tidak akan menyerahkan Siliwangi kepada orang semacam kamu.
Kau mencari mati.
Kita harus segera pergi dari sini.
Kalau aku terus bertarung di sini.
Keadaan menjadi porak poranda dan santri menjadi korban.
Lebih baik aku menghindar.

assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh